Aku. Om, kalau gitu saya juga pamit ya, Om. Udah malam, Om juga harus istirahat. Iya, Roman, terima kasih. Yaudah, yuk. Ya. Baik-baik ya. Aku antar mereka ke depan. Iya, sayang. Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam. Sehat-sehat ya, Om. Iya, terima kasih, Nadine. Lu tuh kenal dia di mana sih?
Kayaknya lu bangga banget punya temen kayak dia. Gue aja nih ya, baru.
Beberapa jam ngobrol sama dia, udah enek tau gak? Udah males gue ngeliatnya.
Mulai posesif ya?
Ih, siapa sih yang cemburu?
Ada gitu ya?
Cewek kecimpringan kayak dia.
Nadine itu orangnya ya.
Gue gak mau denger.
Kau akan lihat ketulusan di mataku.
Saat kau inginkan kepastian.
Akan kuberikan kau satu kehangatan.
Saat kau merasa sendirian di antara ribuan peri.
Tetaplah yakinkan diri.
Ku pasti akan tetap menemukanmu.
Ingat simbok zaman dulu.
Ih, Simbu apa-apaan sih?
Udah, mending kita ke sana.
Gak akan selesai-selesai soalnya.
Om tau gak sih?
Sebenarnya nih ya, Om.
Cerita aku tuh agak mirip-mirip loh sama Wulan.
Jadi itu dulu aku sempat dapat beasiswa ke Belanda.
Dan di situ posisinya papa juga lagi dirawat.
Tapi papa berhasil ngeyakinin aku dan.
Bujuk-bujuk aku supaya tetap ngambil beasiswa itu.
Dan papa sempat janji buat nyusul aku ke Belanda.
Seminggu pas aku di Belanda.
Aku dapet telepon.
Papa udah meninggal.
Operasi jantungnya gagal.
Di situ aku.
Karena ya aku tahu sih.
Setiap anak pasti aja.
Mau ngebanggain orang tuanya.
Dan setiap orang tua pasti pengen ngelihat anaknya tuh bahagia.
Tapi ternyata aku sadar, Om.
Kalau kebahagiaan itu.
Gak cuma diukur dari materi atau ambisi aja.
Cukup dengan ngeliat orang tuanya terus di samping dia.
Dan merasakan kasih sayangnya secara langsung.
Dan aku yakin banget.
Hal itu yang lagi pengen dirasain sama Wulan.
Bener gak, Lan?
Gue udah berpikiran jelek ke Nadine.
Kata-kata Nadine barusan.
Bikin papa jadi mikir.
Gitulah, Om, cerita aku.
Lumayan sedikit mirip kan sama Wulan?
Ini makanannya semuanya enak banget.
Ayam bakarnya, capcaynya.
Semuanya enak banget.
Aku sampai habis tuh.
Udah malam banget ya ternyata ya.
Kebablasan deh aku.
Om, maaf banget udah malem.
Kayak aku harus pulang deh, Om.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Justru Om yang.
Eyang ingin berterima kasih sekali sama Nadine.
Sudah bercerita, sudah jengukin Om.
Bisa ketemu Wulan juga.
Seneng banget aku.
aku mau pergi
Saya.
Ya, Mai.
Om juga harus istirahat.
Yaudah, yuk.
Aku antar mereka ke depan.
Sehat-sehat ya, Om.
Ya, terima kasih, Nadine.
Makasih ya udah datang ke rumah gue.
Gue malah yang makasih banget.
Udah boleh kenal sama bokap lo.
By the way, bokap lo tuh asik banget ya.
Gue balik ya.
Kok taksi online gue orderannya di cancel sih?
Lama lagi dong nunggunya.
Soalnya gue lagi males banget nyetir.
Gue boleh nebeng lo gak?
Ya udah deh, gak apa-apa deh.
Pasti lo gak enak ya sama Wulan ya?
Yaudah deh, gue jalan.
Jalan ke depan aja deh.
Di depan pasti ada angkot kan ya, Lan ya?
Gak apa-apa lo nebeng Roman aja.
Ini serius nih, Lan?
Iya, serius.
Daripada lo sendiri malem malem bahaya loh.
Beneran gak apa-apa.
Udah gak apa-apa, serius.
Cewek lo aja boleh.
Gue minta tebeng.
Yaudah, gue sama Roman ya, Lan.
Begitu nanti gue sampai.
Tapi kenapa sih kok gue ngerasa.
Kalau ngeliat Roman sama Nadine jalan bareng.
Emang lebih baik lo tetap di sini sih.
Lo gak perlu lah ya balik ke Romania.
Karena biar lebih seru.